Provinsi Jawa Timur menargetkan 31.826.206 orang sebagai sasaran vaksinasi COVID-19.
Jumlah ini terdiri dari kelompok tenaga kesehatan, warga lanjut usia, petugas publik,
Masyarakat rentan dan umum hingga anak dan remaja berusia 12 sampai 17 tahun.
Juli 2021 atau setelah sekitar 5 bulan berjalan.
Vaksinasi tahap 1 telah menjangkau 7,4 juta orang dan 3 juta orang sudah mendapat vaksinasi sampai tahap kedua.
Dengan kata lain, target vaksinasi lengkap baru tercapai 9,63%.
Sebagai hal baru, vaksin COVID-19 memang tidak serta-merta bisa diterima dengan mudah oleh masyarakat.
Pada saat pertama kali vaksinasi di puskesmas kami.
Itu pasien-pasien masyarakat.
Tuh pada nggak mau untuk vaksinasi sampai kita tuh harus jemput.
Kita ini jemput bola nggak cuma 10 orang, tapi bisa sampai 50 orang kayak gitu.
Keluarganya sih biasanya ya, keluarganya yang dulu penolakan itu lebih ke yang lansia kayak
Karena kita kan harus jemput bola, ditolak sama keluarganya.
Ya itu makanya sampai gebrak meja, sampai kita diancam.
Kayak gitu akhirnya kita minta tolong sama Babinsa, Babin.

Di sisi lain, daerah dengan capaian vaksinasi tinggi juga masih memiliki persoalan.
Kabupaten kota di Jawa Timur memiliki capaian vaksinasi yang berbeda-beda.
Ada yang tinggi hingga 90%, namun ada yang rendah masih 5%.
Padahal pengiriman vaksin berikutnya untuk tingkat provinsi.
Harus menunggu vaksin keseluruhan kabupaten kota dalam provinsi tersebut mendekati habis.
Kondisi inilah yang membuat warga di beberapa daerah dengan serapan vaksin yang tinggi.
Kini mengalami kesulitan memperoleh vaksin di fasilitas kesehatan.
Yang 18 tahun ke atas ini kan baru dibuka sekitar beberapa minggu yang lalu ya. Jadi
Masyarakat yang usia 18 ke atas itu yang mencari ke puskesmas biasanya untuk vaksin. Nah, kebetulan untuk vaksin saat
Ini kan kayaknya difokuskan untuk massal ya, karena kan banyak sekali ya 18 tahun ke atas, beberapa kali itu crowded.
Oke dok, jadi memang masih menunggu juga ya yang di puskesmas ya dok.
Ya istilahnya ya. Betul, kita masih menunggu.
Beberapa daerah dengan serapan vaksinasinya yang tinggi adalah
Kota Mojokerto, Surabaya.
Kota Kediri, Kota Blitar, dan Kabupaten Jombang.
Capaiannya bahkan sudah 91% untuk vaksin dosis pertama.
Dan 24,7% untuk vaksin dosis kedua.
Sementara daerah dengan persentase cakupan vaksinasi terendah.
Adalah Kabupaten Lumajang, Pamekasan, Sumenep, Bangkalan, dan Sampang.
Selama 5 bulan berjalan, vaksinasi COVID-19 di salah satu daerah ini.
Bahkan tidak sampai

Target.
Untuk mengatasi kelangkaan vaksin di sejumlah daerah.
Akibat ketimpangan cakupan vaksinasi ini,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur telah bersurat ke Kementerian Kesehatan.
Tetapi memang kita tahu sekarang untuk vaksin.
Ada supply yang masih bertahap.
Yang mana makanya dengan keterbatasan supply.
Kita juga memastikan bahwa yang dosis kedua.
Yang sudah jadwalnya akan mendapatkan keutamaan untuk.
Dilakukan terlebih dahulu.
Pemprov Jawa Timur juga mengupayakan membentuk rumpun baru.
Atau kelompok kerja besar dalam Satgas COVID-19.
Yakni rumpun vaksinasi.
Sebelumnya, Pemprov sudah memiliki rumpun promotif.
Tracing testing, kuratif, dan dampak sosial ekonomi.
Pemprov Jatim juga menargetkan serapan vaksin 300.000 dosis per hari.